Akhir-akhir ini, masyarakat Indonesia dikagetkan dengan kabar perceraian selebritas Desta dan Natasha Rizky.
Desta resmi mengajukan gugatan perceraian pada Natasha Rizky pada 11 Mei 2023 lalu.
Keduanya merupakan publik figur yang memutuskan menikah pada tahun 2013.
Desta yang pada saat itu berusia 35 tahun menikahi Natasha yang baru berusia 19 tahun.
Pernikahan ini sempat menjadi sorotan publik karena perbedaan usia yang cukup jauh, yakni 16 tahun.
Meski ada pepatah yang mengatakan cinta tidak memandang usia.
Nyatanya, hubungan dengan perbedaan usia cukup jauh memiliki tantangan tersendiri.
Menurut konsultan pernikahan Rani Anggraini, ada beberapa penyebab pernikahan yang terpaut usia yang jauh tidak berhasil.
Salah satunya adalah tidak merawat keintiman dalam hubungan pernikahan.
Yang kedua adalah menikah dengan orang yang salah, seperti adanya perbedaan nilai atau value yang menyangkut dengan lifestyle dan sistem kepercayaan.
Ketika kita menikah dengan seseorang yang tepat.
Tetapi kita salah bagaimana kita mengungkapkan perasaan cinta kita.
So we married with the right person, with the right.
Partner, but we loving in the wrong way.
Misalnya kita punya habit, kita punya bad communication.
Habit. Meski perbedaan usia ini berpengaruh.
Pengaruh terhadap keharmonisan pasangan, tak sedikit.
Pasangan yang memiliki jarak usia cukup jauh ataupun memutuskan menikah di usia muda.
Salah satunya yaitu Eko Hari dan Lili.
Pasangan suami istri ini memiliki selisih usia 19 tahun.
Eko yang pada saat itu berusia 41 tahun menikahi Lili yang baru berusia 22 tahun.
Pasangan suami istri ini mengaku pada awal memutuskan menikah di tahun 2015 cukup banyak pihak yang meragukan hubungan mereka.
Saat ini, Eko dan Lili sudah dikaruniai satu orang anak.
Salah satu kunci menjaga hubungan yang harmonis bagi Eko adalah sering melakukan aktivitas bersama keluarga.
Seperti menyempatkan makan di luar bersama saat hari libur.
Saling pengertian itu aja sih, karena terpaut usia yang jauh.
Terus kedua, ya saling mahamin satu sama lain.
Saling pengertian, saling memahami satu sama lain.
Yang lebih tua lebih ngalah lah.
Lebih sabar, lebih ngalah.
Menurut konsultan pernikahan Rani Anggraini, masalah-masalah yang muncul akibat perbedaan usia yang cukup jauh dalam pernikahan.
Dapat diatasi apabila pasangan saling berkomunikasi satu sama lain.
Karena sesungguhnya kunci keberhasilan dalam sebuah hubungan pernikahan adalah komunikasi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.